Ya, kita kembali menyapa Bella Nabila, produser lapangan CNN Indonesia yang siap dengan laporannya.
Selamat pagi Bella, bisa Anda laporkan bagaimana kondisi banjir atau air yang menggenang di sana?
Ya, pada pagi ini sejak Sore kemarin, Selasa sore, ini memang sudah banjir yang awalnya 50 cm dan sekarang sudah mencapai sepinggang.
Perkiraan mungkin 120 cm hingga ke
Atas dada hingga pukul 6 pagi ini. Posisi saya sekarang ada di Jatiwaringin, Kota Bekasi, Kelurahan Pondok Gede.
Ya Bella, bisa Anda laporkan saat ini situasi warga sekitar di Jatiwaringin yang informasi yang Anda sampaikan.
Bagaimana mereka, apakah mengungsi atau masih menyelamatkan diri?
Di sana? Ya, warga di Komplek Jatiwaringin ini memang mereka semua sekarang sedang mengungsi ke beberapa rumah yang memiliki dua tingkat dan.
Rumah-rumah yang tidak memiliki dua tingkat ini mereka semuanya bergotong royong untuk membawa anak beserta keluarga dan barang-barang berharganya.
Untuk menghampiri rumah-rumah yang memang ada di posisi yang lebih tinggi di depan saya ini.
Posisi saya ini sekarang berada di depan komplek yang memiliki.
Ketinggian hingga sepinggang orang dewasa.
Ya, Bella, bagaimana dengan kondisi drainase di sana? Apakah ada solusi untuk mengatasi banjir?
Sampai saat ini belum ada konfirmasi dari pihak kepolisian dan pengamanan di daerah Komplek Jatiwaringin ini.
Memang warga masih terus menghampiri rumah-rumah yang memiliki ketinggian yang lebih tinggi daripada rumah-rumah mereka yang memiliki di depan daerah-daerah dataran rendah.
Ya, Bella, mungkin Anda bisa sedikit miringkan kamera Anda ke samping untuk memperlihatkan kondisi terkini dari banjir yang terjadi di Jatiwaringin.
Ini tepatnya di kompleks mana atau perumahan mana, Bella?
Kompleks Gamprit, Kelurahan Pondok Gede, Kota Bekasi.
Ya, kita bisa melihat itu airnya sudah bisa masuk ke dalam rumah warga ya, Herano.
Lihat sampai dengan 1 meter.
Tingginya itu sebenarnya seberapa, Bella? Kita bisa melihat itu sepertinya sudah melewati pinggang orang dewasa ya, kalau misalnya kita di dalam rumah.
Betul sekali, betul sekali. Posisi saya sekarang berdiri di depan rumah dan sudah melebihi pinggang orang dewasa, bisa mencapai 140 cm.
Artinya akses pengendara yang akan ke sana akan terputus sementara waktu ini atau bagaimana?
Bella, bisa Anda laporkan lebih jelas lagi?
Kemungkinan seluruh kendaraan pribadi yang di sini memang sudah tergenang air dan belum sampai saat ini belum ada konfirmasi kejelasan dari pengurus resmi dari komplek ini apakah nanti akan ada bantuan atau seperti apa.
Belum ada konfirmasi, tapi masih diminta untuk tetap standby di tempat pengungsian rumah-rumah yang memang memiliki daerah lebih tinggi daripada daerah-daerah yang lebih rendah.
Jadi mereka semua bergotong royong membantu saling.
Membantu untuk menghampiri rumah-rumah yang memang memiliki dataran yang lebih tinggi.
Ya Bella, kami minta tolong untuk bisa lebih jelas lagi memperlihatkan di bagian tubuh Anda seberapa tingginya banjir ini melanda permukiman yang berada di Jatiwaringin, Bekasi.
Oke, ini posisi saya sudah, airnya sudah melebihi pinggang saya.
120 cm dan mungkin 140 cm.
Karena sudah melebihi dan kalau tadi saya jalan untuk menghampiri mobil saya di kejauhan.
Saya sudah memindahkan mobil saya dan sudah di daerah kompleks, lebih tepatnya di depan sana, sudah mencapai sedada orang dewasa.
Ya Bella, kita bisa melihat air sudah masuk ke garasi warga. Bagaimana dengan mobil yang di dalam? Betul.
Apakah ada pengungsian yang akan dilakukan?
Oleh warga?
Sampai saat ini belum ada kepastian untuk pengungsian di daerah sini.
Namun warga sesama warga di daerah sini memang mereka sudah mengungsi ke rumah-rumah memiliki dataran lebih tinggi dan juga memiliki posisi rumah yang memiliki tingkat 2 atau tingkat 3.
Jadi untuk posisi yang rumah hanya memiliki tingkat satu, mereka semua sudah terbantu oleh beberapa tetangga-tetangga yang mau membantu pengungsian.
Ya Bella, singkat saja, apakah kawasan permukiman yang ada saat ini Anda berada ini langganan banjir atau memang karena hujan deras yang mengguyur sejak dari kemarin sore?
Oke, untuk saat ini saya sudah berbicara dengan beberapa warga di daerah sini. Memang ini baru pertama kalinya banjir terparah dan sebelumnya tidak pernah sampai memasuki rumah dan kawasan komplek ini.
Jadi ini benar-benar karena curah hujannya sangat tinggi dan ini baru pertama kali terjadi.
Ya, terima kasih Bella atas laporan Anda. Selamat bertugas kembali.